Dari data Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Timur.
Meski begitu, angka-angka tersebut masih jauh dari batas aman yang ditetapkan Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa mengimbau.
Agar masyarakat yang positif COVID-19 tanpa gejala dan gejala ringan.
Memanfaatkan pusat layanan isolasi milik pemerintah untuk mengurangi risiko kedaruratan.
Sejumlah tempat memang diubah peruntukannya agar masyarakat tidak lagi menjalani isolasi mandiri di rumah.
Kecenderungan apa SDM-nya pada akhirnya karena mungkin terlalu banyak gitu ya pasien isoman yang perlu dipantau.
Sehingga tidak bisa tercover semuanya.
Pun kalau misal tercover dengan ada grup-grup saja.
Ya mungkin kenapa pada akhirnya kita perlu ada tempat untuk mengintegrasi itu semua.
Itu karena hal itu juga gitu, sehingga bisa terkontrol langsung semuanya.
Tapi dengan syarat memang harus ada tenaga kesehatan yang memadai juga ya secara jumlah.
Lapor COVID-19 mencatat, sampai 29 Juli 2021, ada 2.707 pasien COVID-19 meninggal saat menjalani isolasi mandiri.
Salah satu faktornya adalah mereka gagal mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Rujukan yang penuh dan kelangkaan oksigen.
Dokter spesialis kedaruratan, Tri Maharani menyarankan.
Agar pemerintah membuat unit emergency mobile untuk membantu masyarakat yang menjalani isolasi mandiri.
Pasien-pasien ICU yang tidak bisa dipindahkan sehingga terjadi stagnasi di UGD.
Karena tidak bisa masuk, ya, ruangan isolasi yang penuh dan sebagainya.
Jadi, pemerintah harus menyediakan sebuah unit emergency mobile.
Nah, menurut saya ini kalau di
Negara-negara lain udah digiatkan nih, Mas.
Jadi kalau mereka dalam kondisi-kondisi seperti itu,
Harus ada tim emergency yang bisa menolong pasien-pasien itu.
Dengan membawa ambulan sebagai unit mobilenya.
Jadi dia seperti IGD berjalan gitu.
Data lapor COVID-19, kasus kematian saat isolasi mandiri.
Terbanyak terjadi di DKI Jakarta sebanyak 1.218 kasus.
Disusul Jawa Barat dan Yogyakarta.
Dan 307 kasus.
Sedangkan di Jawa Timur tercatat ada 139 kasus.
Tim Liputan, CNN Indonesia.